Dua kelompok, yaitu kelompok pendukung tagar 2019 ganti presiden dan kelompok menolak tagar 2019 ganti presiden terlibat keributan di Surabaya, Jawa Timur.
Dua massa sempat saling berhadapan dan ricuh. Polisi berhasil memisahkan dan membubarkan aksi dua kelompok tersebut.
dua masa sempat saling berhadapan dan ricuh polisi berhasil memisahkan dan mengubarkan aksi dua kelompok tersebut
Agar tidak terjadi keributan lebih lanjut. Mari sekarang kita sama-sama membubarkan diri.
Mendeklarasikan gerakannya di Surabaya, tetapi ditolak oleh kelompok yang lain.
Rencana menggunakan Tugu Pahlawan sebagai lokasi awal demo juga tidak diperbolehkan polisi.
Sudah nggak bisa bicara lagi ya. Gimana kita mau mengeluarkan pendapat kita, kita mau menyampaikan aspirasi kita.
Ternyata apa itu dari aparat.
Tindakannya seperti ini, ya tentunya kami sangat kecewa.
Semuanya berdasarkan keamanan. Oleh karena itu saya himbau, tidak ada masyarakat yang mementingkan kepentingan sendiri.
Bubar, saya yang tanggung jawab, sudah. Kalian percaya saya Nahdliyin juga, semua percaya. Ya.
Saya di belakang kalian semuanya. Jangan ada yang begitu.
Meski kedua kelompok sudi membubarkan diri, keributan masih terjadi secara sporadis.
Beberapa orang terlibat keributan karena dipaksa melepas atribut yang dikenakannya.
Polisi berusaha melindungi orang tersebut dari amukan kelompok yang lain.
Keributan bahkan pecah sampai ke halaman Masjid Kemayoran saat beberapa orang dari dua kelompok yang berbeda itu saling bertemu.
Pengurus masjid bahkan meminta semua orang beratribut pro dan kontra ganti presiden untuk keluar.
Ini lagi khataman Al-Quran. Kita menghargai Al-Quran.
Nanti kalau semua ini masuk jadi masalah di sini.
Waktu sholat, sholat. Jadi tidak ada perkelahian di sini. Ya.
Jadi ini sekarang dikosongi semua.
Nanti setelah sholat? Baru sholat baru, silakan masuk.
Ya, masing-masing menahan diri.
Sepakat sama ajakan Pak Kapolres untuk Surabaya Aman.
Setelah 3 jam, akhirnya aksi dua kelompok ini bisa benar-benar bubar.
Dan kawasan Jalan Pahlawan yang sebelumnya ditutup.
Bisa kembali dilalui.